Saudara, seorang perempuan pemilik toko pakaian di Kabupaten Tangerang, Banten tewas ditusuk calon pembeli.
Senin kemarin. Pelaku tak terima ditegur korban yang meminta melepas alas kaki saat masuk ke dalam toko.
Beberapa saat setelah penusukan, warga sempat merekam upaya pelaku yang mencoba melarikan diri.
Pelaku berusaha kabur dengan mengendarai mobil putih.
Ia pun sempat mengacungkan senjata tajam ke warga yang mencoba menghadangnya.
Pelaku penusuk pemilik toko pakaian akhirnya ditangkap warga setelah mobil yang
Dikendarainya menabrak kendaraan bermuatan tabung gas 3 kg.
Korban tewas dengan luka tusuk di dada kiri.
Pelaku berinisial DN langsung diperiksa intensif oleh penyidik.
Pasal yang kena kan 338 pidana sub.
KUH Pidana. Pelaku dan korban tidak saling mengenal.
Ada dugaan terkait utang piutang? Tidak ada. Untuk benar.
24 jam kita berhasil mengamankan pelaku.
Nah, untuk senjatanya sendiri pun memang sudah ada di dalam mobil.
Ya. Nanti kita dalamin lagi apakah ini selalu dibawa atau memang baru hari itu dibawa.
Perempuan pemilik toko pakaian di Tangerang, Banten berinisial RA.
Tersungkur tak bernyawa di trotoar depan tokonya.
Usai ditusuk senjata tajam milik calon pembeli.
Sementara pelaku, DN, berusaha melarikan diri dengan mobil putihnya.
Warga pun berupaya menahan pelaku, tetapi DN mengacungkan senjata tajamnya kepada warga.
Pelaku ditangkap warga setelah mobilnya menabrak kendaraan pembawa tabung gas.
Kg.
Penyelidikan intensif, polisi menyatakan motif penusukan didasari sakit hati. Pelaku tak terima.
Ditegur korban untuk melepas alas kakinya sebelum memasuki toko. Cekcok pun tak terelakkan.
Sempat terjadi saling cakar antar keduanya hingga akhirnya pelaku kembali ke mobilnya.
Dan mengambil senjata tajam yang membuat korban kehilangan nyawa. Pelaku disuruh lepaskan sendal oleh
Korban, pelaku tidak mengindahkan, namun pelaku meninggalkan toko korban. Lalu pelaku mendengar.
Ada kata ya, sehingga pelaku kembali menghampiri korban bertanya apa maksudnya, sehingga terjadi.
Percocokan, kemudian cakar-cakaran, lalu pelaku menuju mobilnya mengambil sebuah samurai atau.
Membawa sebuah besi yang bentuknya samurai, kemudian langsung menusuk korban. Ya, motifnya.
Kini pelaku sudah mendekam di sel tahanan Mapolsek Kelapa II dan terancam pidana 15 tahun penjara.
Polisi masih menyelidiki kepemilikan senjata tajam pelaku dan mengapa senjata itu disimpannya.
Di dalam mobil. Eka Marlupi, Kompas TV, Tangerang, Banten.